Bhayangkara 2 Richard Eliezer Pudihang atau Bharada E.
Mengajukan diri sebagai justice kolaborator.
Dalam kasus kematian Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J.
Meski berstatus tersangka, Baradae merupakan saksi kunci.
Karena memiliki pengetahuan yang penting dalam kasus penembakan Brigadir J.
Justice kolaborator adalah istilah bagi pelaku tindak pidana.
Yang bekerja sama dengan aparat penegak hukum untuk membongkar kasus tersebut.
Kuasa hukum Baradae yang baru, Deolipa Yumara menjelaskan.
Kliennya merasa tidak nyaman dan tertekan.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan Brigadir J.
Ia mengaku sudah mendengarkan langsung kesaksian Baradae secara detail.
Dalam kasus ini,
Dan memutuskan kliennya harus dilindungi.
Beliau menghadapi perkara yang menimpa beliau.
Sehingga dia banyak cerita dan kami memang minta supaya bicara dari hati ke hati.
Terserang apa adanya.
Dan dia cerita secara lengkap apa yang terjadi yang dia alami.
Kami berpandangan apa yang dia alami adalah suatu keadaan kunci.
Yang bisa menjadi titik terang dari perkara ini.
Namun Deolipa tidak bersedia menjelaskan secara rinci terkait pengakuan-pengakuan kliennya.
Karena hal tersebut merupakan ranah penyidikan.
Pada hari ini, tim kuasa hukum akan memohon perlindungan ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Tim Liputan CNN Indonesia.